Ya terserah kamu deh, Mas.
Kalau misalkan kamu nggak mau ngikutin syaratnya.
Ya dokter juga gak akan ngizinin kamu untuk pulang.
Jangan keras kepala ya.
Gitu dong.
Kamu mesti sabar.
Belum boleh pulang.
Setelah aku maksa dokternya.
Akhirnya Mas Al diizinin untuk pulang.
Oh, kamu bercanda.
Jangan marah-marah dong.
Boleh kok pulang.
Kamu boleh pulang.
Dan kamu bisa ngelanjutin pengobatan di rumah.
ya makasih ya
Tapi kamu nggak boleh kerja ya.
Kamu di rumah aja.
Saya harus kerja.
Itu kata dokter kan.
Kamu gak harus kerja.
Pokoknya kamu harus di rumah.
Kamu harus istirahat.
Dan selama di rumah kamu juga harus pakai kursi roda.
Kamu gak boleh capek-capek.
Gue gak mau ya.
Nggak usah pulang.
Ya terserah kamu deh, Mas.
Kalau misalkan kamu nggak mau ngikutin syaratnya ya.
Dokter juga gak akan ngizinin kamu untuk pulang.
Jangan keras kepala.
Gitu dong.
Oh gitu, boleh.
Yaudah kalau gitu mama ke kantin dulu, cafeteria.
Beli makanan buat buka puasa.
Ambil tas dulu.
Ih, pede banget sih kamu.
Ya nggak apa-apa, mungkin gue yang terbaik juga buat lo.
Kita mau bukber di mana?
aduh aduh aduh
Sebentar ya sayangnya.
Aku pijit punggungnya.
Boleh, sayang.
Makasih ya, Rena.
Aku belum pernah ngeliat.
Papa sebahagia ini apalagi dengan Rena.
Semangatnya luar biasa.
Waduh, enak ya pijitannya Rena.
Udah dong, Pak.
Udah sore, jadi saya harus bawa pulang Rena.
Baik, Tante Frozen.
Aku pulang dulu ya.
Sebentar lagi udah jamnya buka puasa.
Gimana kalau Rena buka puasa bareng Opacan rame-rame di sini?
Daripada kena macet di jalan.
Dan Opa sudah pesen makanan yang enak.
Buat nanti buka puasa.
Rena suka kan roti coklat? Ya.
Saya takut dimarahin sama Bu Rosa.
Nanti takutnya Rena kemaleman pulangnya, Pak.
Telepon Bu Rosa buat minta izin ya.
Aduh, kok malah buka bersama sih?
Ini kalau terus-terusan begini Rena bisa makin dekat sama keluarganya Nino.
Saya mau minta maaf karena belum bisa balikin Rena sekarang.
Iya, soalnya kan ini bentar lagi mau buka puasa.
Jadi saya pikir mungkin.
Ada baiknya Rena buka puasa aja bareng saya dan keluarga.
Nanti setelah itu saya balikin Rena ke rumahnya ya.
Kalau Rena pulang sekarang, kasihan juga dia.
Papa saya juga senang banget ada Rena di sini nih.
Tapi saya minta jangan malem malem ya Nino ya.
Oh, udah boleh pulang sekarang?
Ya, dok.
Sudah izinin pulang.
Dan dilanjutkan dengan pengobatan rawat jalan.
Yaudah, saya seneng denger ya.
Nanti sekalian saya.
Bawa Rena pulang juga.
Biar ketemu sama papanya ya.
Oke, kalau gitu salam juga ya buat orang tua kamu.
Yaudah kalau gitu terima kasih juga Bu Rosa.
Mamanya Rena ngizinin Rena buka puasa bareng di sini.
Habis itu om baik anterin rena pulang ya.
Karena papanya Rena hari ini udah bisa pulang.
Yeay, aku kan Papa.
Nanti ketemu ya.
Kalau gitu kita puasa bareng.
Buka puasa bareng dulu dong.
Aldebaran pulang malam ini.
Emangnya dia udah sembuh?
Tadi Mbak Andin bilang pemulihannya kan masih lama.
Kenapa Al pulangnya sekarang?
Kalau Al lebih cepat sembuh.
Dia bakal bongkar semua kesalahan gue.
Elsa kenapa jadi kaget gitu ya denger Pak Bos pengen pulang?
Pesanan Papa sudah datang.
Oke kalau gitu kita siap-siap buka puasa bareng ya.
Kita ketemu.
Gue takut banget.
Pakai garpu bisa kan?
Buka mulutnya yang lebar-lebar.
Opacan seneng banget loh.
Hari ini Opacan bisa buka puasa bareng Rena.
Aku puasanya setengah hari, Opa.
Jadi aku tadi udah buka.
Terus buka puasa lagi.
Oh ya, Rena suka banget ya roti coklat.
Jangan lupa ya.
Biar giginya sehat selalu.
Aku juga suka ke dokter gigi.
Aduh, apa ya?
Jadi waktu diperiksa.
Diusap aja.
Apa yang dimaksud Rena?
Lembaga tes DNA itu.
Itu kan nama lembaga tes DNA.
Jadi Aldebaran memang benar-benar udah tes DNA Reina dan Roy.
Alhamdulillah puasa hari ini lancar juga.
Dan alhamdulillah Uya juga belum bolong puasanya.